Kita ke dalam negeri, pengundian fase grup putaran final Piala Asia U19 2018 baru saja diselenggarakan Jumat sore di Jakarta.
Sebagai tuan rumah, Indonesia terhindar dari negara-negara unggulan seperti Jepang, Arab Saudi, dan Vietnam di fase grup.
Tim nasional U19 ditempatkan di grup A bersama dengan Uni Emirat Arab, Qatar, dan Cina Taipei.
PSSI memasang target capai babak semifinal bagi Garuda Nusantara.
Juara tahun 2008, Uni Emirat Arab akan menjadi lawan terberat tim asuhan Indra Syafri untuk lolos babak semifinal.
Untuk persiapan awal, Timnas U19 akan memulai pemusatan latihan di Yogyakarta pada 19 hingga 27 Mei.
Dari 16 tim yang terbagi dalam 4 grup, dua tim teratas akan lolos ke babak sistem gugur.
Bagi empat tim semifinalis, Piala Asia U19 2018 akan mendapatkan tiket untuk tampil di Piala Dunia U20 2019 di Polandia. Ya, bismillah ya. Kita sudah mengikuti drawing dan hasilnya kita sudah sama-sama tahu mana bisa lolos dulu di babak grup.
Fokus kita dan semakin tahu kita lawan-lawan yang akan kita hadapi di babak fase grup nanti.